Ventilator menjadi alat bantu pernafasan yang sangat vital bagi pasien COVID-19 yang kondisinya sudah parah.
Biasanya alat ini akan dipasang ke pasien yang sudah masuk ruang ICU.
Namun karena harganya yang mahal, tidak semua rumah sakit memiliki peralatan ventilator yang cukup bagi pasien.
Seorang dokter Rumah Sakit Islam Banjarnegara berusaha mengakali kekurangan ventilator di rumah sakit dengan menciptakan ventilator dari kipas angin bekas.
Dokter ini terinspirasi dengan cara kerja piston kipas angin untuk memodifikasinya menjadi sebuah ventilator.
Proses pembuatannya sendiri cukup sederhana.
Mesin kipas angin yang berfungsi untuk menggerakkan piston kipas ke kanan dan ke kiri disambungkan ke dinamo.
Namun pada pemasangan ini, gerakan piston akan diubah menjadi maju dan mundur.
Hal ini berfungsi untuk menekan gerakan dari abu bag.
Setelah itu, dari abu bag akan disambungkan dengan selang spiral yang akan dikenakan.

Sementara tekanan kekuatan oksigen akan diatur dari setelan kipas angin.
Semakin kuat paru-paru pasien, maka tekanannya akan dinaikkan.
Alat ini akan bekerja dengan cara disambungkan ke saluran listrik sehingga dokter atau perawat tidak bekerja secara manual.
Meski hasilnya belum maksimal, ventilator modifikasi kipas angin ini sedikitnya bisa membantu dokter untuk menyelamatkan pasien yang mengalami sesak nafas.
Kita melihat ada sistem piston.
Di kipas angin yang bergerak itu akhirnya saya dengan bagian instalasi sarana prasarana medis di Rumah Sakit Islam.
Saya lakukan inovasi tersebut sehingga insya Allah ke depan dengan pengembangan yang lebih baik.
Dengan pemberian sensor-sensor, dengan tambahan tekanan dinamo dan sebagainya.
Nanti akan mendekati sama dengan prinsip kerja ventilator yang mahal sampai saat ini.
Bagging dengan manual seperti ini. Ya.
Untuk bayi sampai berhari-hari, sampai dengan 7 hari.
Itu sangat memang sangat melelahkan.
Nah, dengan adanya prototipe seperti ini sangat membantu, terutama kita bagi para koas gitu.
Dokter mengakui ventilator modifikasi kipas angin ini belum sempurna.
Purwarupa masih harus disempurnakan dengan penambahan beberapa komponen agar ventilator kipas angin ini bisa berfungsi dengan baik.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.